Bagaimana kacamata pakar hukum pidana memandang tuntutan hukuman 8 tahun penjara terhadap Ricky Rizal dan juga Kuat Maruf?
Dan bagaimana hukuman apa yang pantas untuk terdakwa Ferdy Sambo, kemudian Putri Candrawathi, hingga ke Richard Eliezer.
Melalui sambungan daring kita tergabung dengan pakar hukum pidana Pak Kudri Sitompul.
Selamat pagi, salam sehat Pak Kudri.
Terima kasih atas waktu Anda bersama kami nih Pak Kudri.
Pak Kudri, kita menantikan sidang jaksa akan membacakan tuntutan terhadap Ferdy Sambo pada pagi ini.
Sembari kita menantikan sidang tersebut.
Analisa Anda tentu mencermati ya Pak, sidang ini sudah berjalan 3 bulan lebih dari Oktober 2022 hingga tahun 2023 sudah masuk.
Anda melihatnya bagaimana hukuman yang akan dijatuhi atau dituntut oleh JPU untuk Ferdy Sambo?
Ya, dalam surat tuntutan kemarin.
Ada dua hal. Pertama mengenai pembuktian terhadap dakwaan yang didakwakan.
Dan mengenai politik hukum penghukuman yang ada di dalam pihak kejaksaan.
Di dalam pembuktian surat dakwaan, yaitu jaksa berkeyakinan telah terbukti.
Terdakwa itu telah memenuhi.
Unsur-unsur pasal dakwaan primer, yaitu pembunuhan dengan berencana yang sebagaimana diatur di dalam pasal 340 KUHP dan bersama-sama dengan pihak lainnya. Ya.
Karena ada pasal 55. Jadi itu terbukti.
Jadi halayak atau publik menyatakan sudah lega bahwa penuntut umum berkeyakinan telah terbukti.
Dakwaan primer.
Yang kedua, yang mengenai penghukuman.
Ini yang menjadi pertanyaan publik termasuk saya juga.
Apakah 8 tahun dituntut itu telah menggambarkan keadilan yang ada di masyarakat.
Bicara soal keadilan, ya memang sangat relatif.
Ya kan. Nah.
Dari sudut apa?
Kita melihatnya ya.
Di dalam surat dakwaan.
Dan diwajibkan di dalam KUHAP bahwa ya penuntutan itu harus mempertimbangkan hal-hal yang memberatkan dan yang meringankan.
Kemarin ya kalau kita dengar itu kebanyakan hal-hal yang memberatkan.
Yang meringankan itu hanya terdakwa itu berterus terang dan.
Mengakui.
Nah, tapi
Mengenai hal yang meringankan itu agak bertentangan.
Tangan dengan hal yang memberatkan yang menyatakan berbelit-belit.
Tapi yang satunya berterus terang.
Ini satu yang.
Sekarang 8 tahun apakah pantas?
Nah, untuk ini kita kan harus melihat apa maksud dan tujuan diundangkannya atau di apa.
Diundangkannya pasal 340.
Yaitu adalah untuk mencegah ya.
Keluarga atau siapa pun, jangan dengan mudah menghilangkan nyawa orang lain atau merampas nyawa orang lain.
Apalagi sekarang di amandemen Undang Undang Dasar kita diatur.
Mengenai hak asasi, yaitu setiap orang berhak mempunyai hak hidup.
Jadi itu sangat fundamental di dalam hak asasi manusia.
Itu kenapa dilarang?
Nah, kemudian supaya juga orang atau setiap orang atau warga masyarakat.
Tidak melakukan pembunuhan dengan secara keji, dengan berencana.
Maka hukumannya itu diberatkan.
Bandingkan dengan pembunuhan biasa sebagaimana diatur di dalam pasal 334.
Yaitu ancamannya hukuman mati, seumur hidup, atau hukuman penjara dengan selama-lamanya 20 tahun.
Artinya untuk menggambarkan.
Bahwa sebenarnya pasal 340 itu ya merupakan tindak pidana yang dikualifisir.
Tindak pidana yang dikualifikasi dari pembunuhan biasa.
Nah, ini sekarang ya, tidak boleh hukumannya sama dengan hukuman ringan.
Nah, di dalam perkara ini memang ada sedikit kompleks bahwa yang didakwa ya Ricky dan Kuat ini.
Dia bukan pelaku utama.
Dia hanya ikut serta.
Nah, jadi mungkin pertimbangannya itu dituntut 8 tahun.
Tapi 8 tahun juga tetap dianggap ringan.
Supaya dengan maksud supaya.
Jangan semua atau semua masyarakat itu mudah untuk ikut serta atau membantu dalam pembunuhan berencana.
Itu dalam rangka supaya kepastian hukum masyarakat.
Dan masyarakat itu merasa terlindungi oleh undang-undang.
Artinya hak hidup masyarakat itu dilindungi oleh KUHP.
Nah, sekarang bagaimana dengan kita membandingkan dengan perkara perkara yang lain?
Nah, di dalam mungkin dalam ya, ada satu perkara yang tidak terlalu lama dari sekarang.
Yaitu mengenai ada kolonel.
Kalau tidak salah Prianto namanya itu.
Yang di Garut yang melakukan.
Melakukan tablak lari.
Dan korbannya itu dibuang.
Nah, di hukum itu apa namanya?
Nah, jadi putusan.
Putusan dalam perkara itu.
Bisa dijadikan acuan.
Bahwa perkara pembunuhan berencana.
Yang dengan cara-cara.
Yang keji, yang tidak peri kemanusiaan.
Pantas dihukum yang berat.
Kita bandingkan dengan perkara yang ini.
Apakah seimbang dalam.
Jadi kembali lagi, apakah adil atau tidak adil?
Mungkin harus kita membandingkan perkara yang hampir sama.
Walaupun di dalam hukum pidana itu tidak dikenal adanya analogi.
Dalam satu perkara yang lain tidak bisa diberlakukan dengan perkara yang lain.
Untuk menggambarkan politik hukum penghukuman pidana.
Itu kita bisa mengacu kepada putusan-putusan lain.
Demikian pendapat saya.
Mengacu kepada KUHP yang baru nih Pak Kudri.
Yang baru disahkan DPR.
Kalau kita berkaca dalam kasus Yosua ini.
Apakah bisa diterapkan?
Ancaman maksimal adalah hukuman mati.
Sedangkan dalam 3 tahun ke depan,
Waktu DPR dan juga pihak-pihak lain.
Ini akan masih dalam tahap sosialisasi untuk.
Respon Anda seperti apa, Pak Kudri?
Ada beberapa hal.
Bila dikaitkan dengan KUHP nasional yang baru.
KUHP nasional baru itu baru berlaku efektif 3 tahun yang akan datang.
Jadi belum bisa berlaku sekarang.
Jika juga diberlakukan.
undang-undang KUHP yang baru.
Itu ada ketentuan yang menyatakan.
Apabila di dalam suatu proses perkara pidana.
Terjadi perubahan undang-undang, ya.
Maka perundangan-undangan apa namanya yang diberlakukan ini.
Adalah yang menguntungkan pihak yang orang yang sedang berperkara.
Sekarang, apakah memang KUHP nasional yang baru itu
Bisa diberlakukan sekarang.
Ketentuan atau kaedah yang diberlakukan di dalam KUHP nasional yang baru.
Belum bisa diberlakukan.
Tetapi kalau mau mengacu.
Katakanlah latar belakang.
Apa namanya, latar belakang.
Supaya tidak ada hukuman mati.
Tapi itu kan.
Masih menjadi perdebatan.
Karena ada pihak masyarakat yang lain.
Menyatakan bahwa hukuman mati bisa diberlakukan.
Sepanjang ketentuan hukuman mati itu.
Diatur di dalam undang-undang.
Nah, ini juga.
Secara universal juga diakui bahwa.
Tidak bertentangan dengan hak asasi manusia.
Nah, ini memang.
Apakah hukuman mati itu.
Boleh atau tidak.
Politik hukum dari pembuat undang undang.
Katakanlah DPR yang sekarang.
Tetap mencantumkan pembunuhan berencana di dalam.
Ketentuan KUHP yang baru.
Hukuman berencana yang baru itu juga.
Ancaman hukumannya sama dengan.
Pasal 340 KUHP yang lama.
Ancaman hukuman mati itu ada.
Putusan hukuman mati.
Mungkin itu bisa diperingan.
Antara putusan hakim di pengadilan.
Itu dua hal yang berbeda.
Di dalam putusan itu.
Walaupun dengan ketentuan.
Di dalam putusan yang akan datang.
Dapat diberlakukan masa percobaan.
Jadi yang mau saya katakan.
Di dalam KUHP nasional yang baru itu.
Ancaman hukuman yang diatur di dalam.
Dengan pelaksanaan putusan.
Karena pelaksanaan putusan itu.
Di dalam eksekusi.
Nah, jadi saya kira.
Dalam perkara.
terlepas ya nantinya
terlepas ya nantinya
terlepas ya nantinya
terlepas ya nantinya
terlepas ya nantinya
Mengatakan.
Terlepas ya nantinya.
Terlepas dalam perkara Eril.
Mempunyai pendapat lain.
Tidak sependapat dengan.
Memutus lebih ringan.
Di dalam perkara.
Menuntut hukuman mati.
Saya kira itu tidak bertentangan.
Ketentuan hukum pidana.
Yang berlaku.
Demikian menurut saya.
Dasar apa yang dipakai?
Hakim Pak Kudri.
Kalaulah Anda katakan.
Hukuman yang ringan.
Dari apa yang
Jaksa penuntut umum.
Kalau kita mengacu
Kepada Ricky Rizal.
Artinya ada potensi.
Mereka akan lebih ringan.
Hukuman 8 tahun ini.
Dan juga Kuat Maruf.
Sidang pada hari ini.
Juga kepentingan korban.
Jadi tuntutan jaksa.
Yang saya sebutkan tadi.
Dalam perkara ini.
Rizal dan Kuat.
Kalau tidak ada.
Yang membuka ini.
Perkara ini kan.
Para pihak yang.
Terlibat dalam perkara ini.
Yang diberikan di muka persidangan.
Baik dia sebagai.
Tidak bisa percaya.
Mereka sudah pernah.
Hal yang disebutkan.
Memutus lebih berat.
Jaksa penuntut umum.
Ferdy Sambo ini.
Termasuk waktu dilakukan.
Dilakukan penembakan itu.
Kemanusiaan orang yang.
Tidak melakukan apa.
Itu kan menunjukkan bahwa.
Sekali atau dua kali.
Tapi ini kan berkali-kali.
Kekejaman yang dilakukan.
Demikian.
Membunuh orang dengan berencana.
Dituntut 8 tahun, nanti diputus 6 tahun.
Karena ada remisi.
Orang hanya melakukan.
Atau lembaga pemasyarakatan.
Masyarakat jadi takut.
Berlaku dengan hukum pidana.
Untuk kan memberikan.
Hak-haknya dia itu.
Jiwanya, badannya, hartanya, dan martabatnya dilindungi oleh undang-undang.
Tapi kalau misalnya.
Masyarakat jadi khawatir.
Ini tidak ada perlindungan.
Setiap orang bisa aja.
Toh nanti dihukum ringan.
Kalau untuk Putri Candrawati,
Seperti apa gambaran Anda?
Apakah sama hukumannya?
Dengan Ricky Rizal.
Dan juga Kuat Maruf.
Atau lebih justru berat?
Lebih dari 8 tahun penjara.
Itu sama dengan.
Apa yang dituntut.
Dengan Sambo itu.
Dari penuntut umum.
Bahwa itu tidak ada terjadi.
Malah yang terjadi itu.
Putri itu kan berbohong.
Dia berbohong sampai di depan.
Di hadapan pengadilan.
Dia sudah berbohong terhadap suaminya.
Berbohong terhadap publik.
Berbohong kepada hakim.
Hukumannya itu adalah.
Ada di situ.
Mungkin itu yang bisa meringankan.
Saya kira menurut.
Hukumannya itu sama dengan.
Apa yang dituntut.
jadi ini kan pendapat saya
GC ya Pak.
Hukuman maksimal 5 tahun.
Apakah benar seperti itu?
Simak di persidangan juga.
Kasus ini terang benderang.
Undang-Undang Perlindungan Saksi dan Korban.
Dari orang yang mau.
Tidak harus misalnya.
Itu kan 5 tahun.
Ya, misal 1 tahun.
Dalam perkara ini.
Kalau Richard itu.
Jadi saya kira wajar kalau misalnya Richard itu dihukum.
Kalau kita lihat.
Fakta baru ya Pak.
Kalau Anda katakan.
Tidak akan bebas dari hukuman penjara.
Begitu ya Pak?
Jika seseorang menjadi justice kolaborator.
Karena undang-undang itu tidak.
Menyatakan harus membebaskan.
Walaupun dia memberikan.
Dia tetap dihukum.
Dan harus diancam dengan hukuman pidana.
Tetapi hukuman pidananya.
Dalam hal ini.
Dalam kasus ini.
Keringanan hukuman yang.
Untuk memberikan penghargaan.
Saya tertarik tadi.
Ketika Anda juga.
Soal apa yang diungkap.
Pelecehan seksual yang terjadi.
Antara almarhum Yosua dengan Putri.
Ingin meyakinkan majelis hakim.
Bahwa dalam kasus ini.
Memang ada motif ya.
Menjatuhkan hukuman yang pantas.
Terhadap para terdakwa?
Saya kira demikian.
Bukan orang yang tidak bersalah.
Ya, dengan menutup.
Dari segi yang lain.
Terhadap keluarga korban.
Dia melakukan hal yang tidak pantas.
Terhadap istri atasannya.
Nah, jadi saya kira juga.
Jaksa penuntut umum itu.
Dalam hal ini.
Ada kesalahan yang dilakukan.
Yang harus dilindungi gitu loh.
Kita mau melihat.
Dari sisi yang mana?
Dalam pernyataan seperti itu gitu loh.
Ada hal yang.
Di satu sisi.
Ada peranan korban.
Di dalam kejahatan.
Korban itu juga ada melakukan.
Perbuatan kesalahan gitu.
Karena korban ini meninggal.
Sisi apa.
Penuntut umum itu.
Sampai yang terakhir.
Bahwa ada persetubuhan.
Terlepas persetubuhan itu.
Suka sama suka.
Apalagi kalau misalnya.
Ada suara menyatakan.
Baru pertama kali.
Oleh pihak lain.
Dalam hal ini.
Penuntut umum itu.
Dua sisi yang melihatnya itu.
Baik, terakhir Pak, saya.
Saya belum tahu.
Baik, kita tunggu kesimpulan.
Saya juga penasaran.
Pandangan Anda seperti apa ya?
Pak Kudria.
Kita ikuti persidangan selama ini.
3 bulan lebih.
Kalau keterangan dari para terdakwa.
Mengaku sebagai aktor intelektual.
Tidak mengaku sebagai
Dalam kasus ini.
Kuat alat bukti.
Kalaulah mengacu hanya kepada
Dari keterangan saksi.
Saya kira ada satu keterangan.
Itu tanggung jawab saya.
Suatu pernyataan verbal.
Tidak ada pernyataan itu.
Dari fakta-fakta rangkaian itu.
Kan semuanya orang itu turun.
Apa yang diminta.
Apa yang diperintahkan.
Nggak usah dinyatakan.
Itu kan sudah menunjukkan faktanya.
Dia yang berperan.
Dan dia yang punya inisiatif.
Dia yang menentukan itu.
Menurut saya.
Kasih atas.
Pada pagi ini, Pak.
Pernyataan atau kita.
Diskusi kita ini bisa bermanfaat.
Bermanfaat. Betul.
sudah datang karena langka
Selamat.